Nggak usah joget-joget deh.
Suratnya silo banget ya Bu Messi ya.
Awas hati-hati hilang atau kebakar.
Nggak bisa dijual loh tanahnya.
Mami, Mami ngapain sih beli tanah?
Kamu tahu nggak?
Ya mungkin kamu taunya udah dewasa nanti.
Mami itu beli untuk kamu juga.
Investasi untuk kamu dewasa.
Daripada uang mami buat dihambur-hamburkan yang enggak-enggak.
Mami buat invest.
Nanti beli tanah, rumah, apartemen, wah semuanya yang mewah-mewah.
Ya kan, Bu Ranti?
Gimana kalau tanahnya mendingan ditanemin aja.
Sama buah buahan atau sayur sayuran.
Kan banyak manfaatnya.
Buat Bu Messi juga, ya kan?
Ibu Ranti.
Kadang-kadang suka pinter.
Biasanya sih enggak.
Oh, ya udah deh.
Ibu Ranti yang mau beli barang-barang semuanya.
Barengan aja ya.
Kita beli bibit bibitnya.
Kampung kita ini.
Banyak sekali didera gosip-gosip gak enak.
Ya hantu pocong lah.
Ah, masalah itu akan tetap ada.
Maka dari itu.
Kita harus makin merapatkan barisan.
Dan yang pasti jangan sampai lengah.
Setuju banget, Pak RT.
Kalau bulan depan memang tidak ada kasus sama sekali.
Ya, Pak RT.
Alah, kok lama banget.
Alhamdulillah, Pak RT.
Juta buat 50 tahun.
Ya memang gede.
Tapi permasalahannya waktunya lama banget loh.
Iya mau, Pak RT.
Tapi terlalu lama ya, Pak.
Oh, Pak RT.
Saya minta tolong mau pinjem itu para hansipers.
Ya, buat bersihin tanah-tanah yang belepotan.
Rumput-rumput yang berantakan.
Daun-daun yang jejatuhan.
Di tanah saya yang baru.
Nggak apa-apa boleh.
Emang Bu Messi baru beli tanah ya?
Jangan lupa dicek kelengkapannya.
Surat-suratnya jangan sampai bermasalah.
Udah kok Pak RT nih dicek surat-suratnya.
Tuh punya sendiri.
Iya itu.
Tolong ya, boleh nggak?
Ini saya punya ide brilian ya.
Misalkan kalau tanah itu kita tanam bibit bibit yang bagus.
Itu kan lagi jadi lebih bagus.
Bisa kan itu dia ngatur?
Itu mah udah kerjaan kita ya ngarit.
Lah ya mau banget aku, Bu.
Brian orang mana ya?
Ya udah Bu Messi nggak apa-apa.
Kasih job sama mereka.
Tapi jangan lupa.
Mau banget saya, Bu.
Iya, mau banget ya.
Duit aja lu nyaut. Ah.
Orang itu udah dari saya juga.
Ih, gitu deh.
Cuma ngasih tahu doang.
Wah, luas banget ya, kayak perutnya Adam.
Naruh makanan.
Zara, ini tanah mami kamu yang baru ya?
Iya, tadi mami aku baru aja beli tanah ini.
Dan kita bisa bebas main di sini.
Adam, Rafa, kita main bola yuk.
Tapi kita mainnya di sebelah sana aja.
permisi permisi lupa unasya
Tuh. Ini, Bos. Oh.
Yaudah, Dik. Dor.
Lah niki rumputnya kan tebel-tebel banget.
Terus kamu babatin semuanya.
Setelah itu kamu kumpulin.
Nah, di situ ya.
Setelah itu, setelah kumpul semuanya.
Baru nanti dibawa ke TPA.
Siapa yang
Aduh. Iya PA nih.
Kalau aneh kan cuma budek doang. Dengerin nih.
Makanya tuh pasang tuh ya.
Boyok kalau budek tuh yang beneran dong.
Budek tuh jangan dipelihara.
Kan gue udah bilang ayam dipelihara bisa bertelur.
Yaudah cepetan.
Eh, jidat lu terang.
Dari sononya.
Yaudah cepetan.
Kamu tuh ngobrol aja kerjanya.
Udah. Apa? Ya, tidak. Waduh. Ente kenapa sih? Ente kenapa sih?
Dam, udah ketemu belum dulu bolanya?
Suara siapa tuh? Iya.
Kamu kenapa sih?
Tadi ada pocong di sana.
Kak, ada pocong di sana.
Kalian salah lihat kali.
Lagian kan Adam sama Rafa penakut banget.
Tadi di sana ada pocong.
Masa sih ada pocong, Dam?
Ah, yang benar kamu di sana tuh ada pocong.
Udah sana.
Lu yang ngecek, biarin urusan gue semuanya.
Yang namanya bos, atasan itu selalu merintah yang bawahan.
Yaudah cepetan kamu sana.
Loh, kok nggak mau?
Mau tak pecat, tak potong gajinya.
Enggak, kita kan bertiga nih.
Ya harus sama-sama dong.
Wes ya cepetan.
Tak temeni.
Coba lu cek sebelah sini, Dik.
Rebahan sih.
Kok enek punukane yo? Hah?
Kuburannya nggak ada nisannya ya?
Jangan-jangan nih tanah dulunya.
Kita lapor sama Bu Messi.
Kumbang kembang di taman.
Jangan kau merayu. Bu. Asekku. Assalamualaikum. Ye, Hansip Dagdigdor, ada apa? Anu, Bu, aku tuh tadi nganu mau lapor.
Ih, laporan apa sih? Lah ya aku tuh mau laporan kalau tanah Ibu Messi yang Ibu beli itu. Ya. Ternyata, Bu,
Tanahnya banyak banget kuburan yang tanpa nisannya loh, Bu. Apa? Apa? Apa? Eh? Waduh. Eh.